Kita ada juga informasi lain nih, ini tentang pemuda lain juga ya yang apa namanya membawa nama Indonesia di mata dunia nih.
Ya, kali ini giliran para siswa sekolah menengah atas SMA Negeri 28, maksud saya di Jakarta.
Yang memenangkan Grand Prix pada kejuaraan dunia World Cup of Folklore kedua.
Yang diselenggarakan di kota Veliko Tarnovo, Bulgaria pada 11 hingga 20 Mei yang lalu.
Siswa yang tergabung dalam unit kesenian SMA Negeri 28 Jakarta.
Memenangkan Grand Prix pada kejuaraan dunia World Cup of Folklore kedua di kota Veliko Tarnovo, Bulgaria Mei lalu.
Keindahan tari tradisional mampu membuat kagum para juri hingga penonton.
Selain memperoleh sertifikat juara pertama, mereka juga mendapatkan hadiah voucher sebesar 1.000 euro.
Kejuaraan ini sendiri diikuti oleh sekitar 4.000 peserta dari berbagai negara.
Tim kesenian SMA Negeri 28 Jakarta membawakan tarian berjudul Enggang Babalian dari Dayak Kalimantan.
Tarian ini menceritakan tentang seorang putri reinkarnasi burung enggang yang menjadi panutan karena kebijaksanaannya.
Untuk mempersiapkan kompetisi ini, tim tari SMA Negeri 28 Jakarta berlatih selama 3 bulan.
Tak cukup berlatih di Jakarta, selama di Bulgaria.
Mereka juga rutin berlatih.
Sebelumnya, tim tari ini juga berjaya di ajang internasional lainnya.
Tahun lalu mereka memenangi Grand Prix pada Season Festival and Competition di Spanyol.
Prestasi rutin bukan berarti jaminan kemudahan untuk terus berkarya.
Regenerasi menjadi pekerjaan rumah utama agar mereka tetap berprestasi.
Nah, untuk kesinambungannya kan anak itu selalu berganti ya Mbak ya, selalu berganti.
Tahun depan yang kelas 11 sekarang yang naik kelas 12, mereka tidak diperbolehkan lagi untuk ikut ekskul.
Prestasi muda-mudi Indonesia semakin membanggakan di forum internasional.
Pun budaya Indonesia mampu membuat kagum mata dunia.
Keberhasilan-keberhasilan ini semoga menjadi pemicu bagi generasi muda Indonesia lainnya untuk terus mencintai dan melestarikan budaya nasional.
Ivan Ahdi, Jakarta.